Kementerian SDM berencana memberikan denda bagi pengembang listrik swasta atau Independent Power Producer IPP Bandel.
Yang kedapatan tak memenuhi kewajiban operasional perjanjian jual beli listrik atau Power Purchase Agreement PPA dengan PLN.
Seperti dikutip laman cnnindonesia.com, ada dua jenis denda yang bisa menjerat IPP jika tak beroperasi sesuai tenggat waktu yang dijanjikan.
Dirjen Ketenagalistrikan Kementerian SDM Jerman mengatakan,
Jika pembangkit listrik semakin molor, maka denda yang dikenakan juga akan berlipat.
Selain itu, pemerintah juga akan memberlakukan denda bagi IPP yang tidak menyalurkan listrik di bawah kapasitas yang dijanjikan dalam PPA. PPA maksud kami.
Nilai tersebut sebesar tambahan listrik yang perlu dibayar PLN demi mengompensasi kelalaian IPP tersebut.
Kedua denda ini akan dimasukkan ke dalam klausul-klausul PPA yang selanjutnya akan dituangkan dalam peraturan menteri.
Dan akan terbit pada Februari mendatang.